Aku cewek apaan? Terus kenapa dong orang-orang tadi ngejar-ngejar?
Kamu. Kenapa? Kamu nggak bisa jelasin?
Aku jadi makin curiga. Pasti ada.
Nggak dijual, buku ini koleksi perpustakaan. Ibu mau berapa sih? Ibu tinggal bilang aja sama saya berapa harga.
Saya bayar sekarang. Nih. Kenapa? Masih kurang? Oke, saya tambah lagi.
Keributan di sini, ngerti? Saya nggak butuh.
Lagi. Eh, apa-apaan sih ini? Ah? Kalian mau apa sih? Apalagi? Gue mau duit lo. Serahin.
Berhenti! Lari, lari. Kamu nggak apa-apa kan? Nih, minum dulu biar kamu tenang.
Kok nggak diminum?
Kamu baik sih.
Pertama, kamu nggak boleh minum dulu sebelum cewek yang kamu tawarin belum minum.
Minuman kaleng kayak gini tuh agak sulit dibuka sama cewek.
Apalagi yang kulit rawat kayak aku.
Makanya kamu harus nawarin diri buat bukain.
Ya udah, aku minta maaf atas sikapku yang gak sopan ini.
Silakan diminum, Tuan Putri.
Kayaknya aku harus pulang deh.
Aku duluan ya.
Kamu punya uang nggak?
Habis tadi aku uangnya diambil semua sih.
Berapa nomor rekening kamu?
Nanti aku ganti dua kali lipat.
Gak ada juga.
Udahlah, nggak apa-apa.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu.
Jadi asalkan ada orang dewasa yang buktiin identitas saya,
Saya boleh beli tiket?
Handphone lu bunyi tuh. Adik kecil.
tidak bisa ditemukan

Kamu.
Tuh udah ngerusak rencana aku, tau gak sih?
Kayaknya aku nggak pernah bilang ke kamu kalau aku mahasiswa deh.
Kita makan di restoran mahal kayak gini.
Orang aku punya kartu kredit kok.
Anak sekecil kamu punya kartu kredit.
Kalau aku bilang punya, ya punya.
Mereka di sini.
Ayo buruan kita harus pergi dari sini.
Eh, itu dia.
Kita untung ya.
Akhirnya kita berhasil lolos.
Apa kamu mencuri sesuatu?
Kartu kredit itu kamu curi dari mana?
Aku tuh gak pernah mencuri seumur hidup aku.
Emang kamu pikir aku cewek apaan?
Terus kenapa dong orang-orang tadi ngejar-ngejar kamu?
Kamu nggak bisa jelasin?
Pasti ada yang gak beres sama kamu.
Balik ke restoran.
Aku mau kasih tahu ke orang-orang itu.
Kalau anak yang mereka cari ada di sini.
Aku udah bilang sama kamu, aku tuh gak nyuri apa pun.
Kamu harus percaya dong sama aku.
Aku nggak percaya tukang bohong kayak kamu.
Aku kabur dari rumah.
aku tuh pengen kerinjani tapi gak ada seorang pun yang mau
Ada seorang pun yang ngizinin aku.
Padahal aku tuh bener-bener pengen ke sana.
Aku tuh nggak bohong.
Aku cuma pergi sana.
Ya tapi serahlah.
Kalau kamu emang gak percaya lagi sama aku,
Orang-orang itu pasti udah pada pergi.
Jadi ngapain aku balik ke sana nemuin mereka?
Mendingan waktunya aku pakai buat jalan-jalan.
Aku punya dua tiket ke Dufan nih.
Aku tahu mana arah pembicaraan kamu.
Sebenarnya kamu pengen ngajakin aku jalan kan?
Sebenarnya sih aku nggak ada minat.
Ya, tapi karena kamu udah nolongin aku,
Anggap aja ini balas budi aku karena kamu udah nolongin aku.
Ada yang lucu?
Kamu tahu nggak?
Kamu tuh kayak landak.
Kamu ini tuh kecil.
Pura-pura kuat menghadapi segalanya.
kamu menyembunyikan diri
Kamu menyembunyikan diri kamu yang sebenarnya itu.
Dalam duri-duri kamu yang tajam.
Lebih enak lagi.
Kalau kamu jujur terhadap diri kamu sendiri.
Kalau kita bisa mengakui.
Apa yang kita rasakan di dalam hati kita.
Daripada terus-terusan menyembunyikannya.
Sebenarnya kita jadi jalan nggak sih?
Nanti aku berubah pikiran loh.

terus terusan biar ekstrem
jangan biar yang krijut

kung fu jangan ikut
Harapanku.
aku pengen juga
lebih ke budak kita
Supaya dia ngembalin mama aku yang udah diculik.
Tuan Putri yang cantik, kamu itu harus sampai rumah sebelum jam 12 malam.
Kalau enggak, nanti keretanya berubah loh jadi labu.
Oh iya, aku hampir lupa.
Ini handphone kamu.
Enggak ah, kan HP itu udah aku kasih ke kamu.
Justru itu, sekarang aku bawa buat aku balikin lagi ke kamu.
Kamu jangan kembaliin lagi ke aku dong.
Nanti kalau misalnya aku mau ngubungin kamu gimana?
Sebetulnya sih aku sih nggak masalah kalau nggak ketemu kamu lagi.
Tapi nanti kalau misalnya kamu mau ketemu aku, tapi nggak tahu cara ngubunginnya gimana?
Bisa-bisa kamu frustasi lagi.
Dasar bodoh. Aku kan bisa ngubungin kamu ke nomor yang ini.
Ya udah, tapi jangan sering-sering ya, nanti aku ganggu.
Yaudah, kalau gitu aku pulang dulu ya.